Pihak akademisi dan kepolisian meminta masyarakat tidak mengkaitkan istilah klitih dengan aksi kejahatan jalanan yang belakangan marak terjadi di Yogyakarta.
Suprapto mengaku sependapat dengan pihak kepolisian yang menyebut istilah klitih tidak tepat diartikan dengan kejahatan jalanan.
Suprapto menjelaskan bagi masyarakat Jawa di Yogyakarta, istilah klitih diartikan mengisi waktu luang dengan kegiatan positif.
Salah satunya adalah jalan-jalan. Menurut dari kriminolog Jogja ini, sejak tahun 2005 klitih mulai dikonotasikan negatif karena banyak pelajar yang mencari musuh dengan tawuran.
Klitih jadi sebutan bagi anak muda pengendara sepeda motor yang berencana melukai pengendara lain dengan senjata.